Mereka banyak banget.
Gue gak mungkin bisa hadapin mereka semua.
Dia gak datang kali, Lex.
Tapi ada dua kemungkinan.
Yang pertama mungkin.
Dia nggak peduli.
gak peduli sama lu
Gara-gara dia.
Deket sama Raya?
Tapi yang kedua,
Mungkin dia udah percaya banget sama lo.
Makanya dia nggak datang ke sini.
mereka tak peduli
Itu si Boy.
Kayaknya dia pulang sendiri.
Yang.
Mumpung dia sendiri.
Alex dan anak-anak Black Cobra lagi gugutin gue tuh.
Kayaknya sih mereka pada mau ngejarin Boy.
Ke arah mana mereka pergi?
Kayaknya sih mereka ikut Boy pulang deh.
Yaudah, lo tetap ikutin mereka.
Oke, Kal, siap.
Yuk cabut, Boy lagi dalam bahaya.
Ayo cepet cabut, cabut, cabut.
Gue jadi kasian deh sama papi.
Papi kayaknya berat banget gitu digugat cerai sama Adriana.
Ini masalah bokap gue, Sin.
Bokap gue itu kayak stres, kepikiran banget.
Gue jadi sedih ngeliatnya.
Padahal ya Sin, ini baru aja digugat cerai.
Gimana kalau udah cerai beneran?
Jadi apa bokap gue?
Loh, bagus dong kalau ada.
Adriana gugat cerai.
Bukan masalah itu, Sin.
Gue tuh mikirin kondisi bokap gue.
Gue cuma takutnya bokap gue tuh tambah parah aja.
Kayak sekarang digugat cerai aja udah ngurung diri.
Gue gak habis pikir deh, kenapa ya bokap gue tuh cinta banget sama Adriana.
Ya kan, padahal kan masih banyak cewek lain.
Apa enggak lo kasih tau papi lo aja tentang kejelekan-kejelekan Adriana?
Kan Adriana bobrok banget tuh aslinya.
Ya lo kan gampang berarti ngasih tau ke bokap lo.
Kalau selama ini Adriana itu kayak apa.
Pertama, bokap gue gak mungkin percaya.
Yang kedua, bokap.
Iya juga sih.
Ya kalau gitu mau gak mau lah, Re, emang papi lo mesti lihat sendiri.
Adriana itu aslinya kayak apa.
Bener kata lo.
Mereka banyak banget.
Gue gak mungkin bisa hadapin mereka semua.
Lex, lo kenapa sih? Gak bosen nyari gara-gara sama gue?
Sebenarnya gue juga bosen.
Tapi lu tenang aja.
Ini terakhir kalinya gue cari gara-gara sama lo.
Dan gue akan bikin lo terakhir kalinya lo bisa naik motor lagi di jalanan.

tapi ini luar biasa kan

keeps me posted tentang kamu guys kalian bey

Lo gak apa-apa, Boy? Gak apa-apa. Ah, lu gue bilang juga apa? Alex tuh anaknya gak tau diri. Kalau lu jalan sendiri dia makin berani.
Betul, Boy, lebih baik jangan gegabah, lain kali jalan jalan sendiri ya. Itu si Alek Kelek itu.
Waduh, bahaya itu teh. Dia tuh ngincer kamu banget ya. Iya, Bah. Makasih ya semuanya udah pada datang ke sini. Kalau misalnya
Nggak ada kalian mungkin gue udah cedera sama mereka. Oh iya, kok kalian tiba-tiba bisa ada di sini? Iya.
Tadi tuh Reva cemas banget sama lo. Terus dia idein anak-anak buat mantau lo, tapi dari kejauhan.
Oh ya guys, kok tadi gue ngeliat Bang Kobar ya pas Alex lagi balapan? Emang kenapa ya? Bang Kobar udah.
Habis tuh sama Abah tadi, udah dibikin KO sama Abah. Ya jadi gua harap sih mudah-mudahan Bang Kobar udah.
Nggak ganggu-ganggu kita lagi. Ah, benar, skemon benar, euy. Udahlah, sekarang mendingan pada berangkat.
Semua pulang, jangan mentang selesai un terus main seenaknya. Juk, juk, pulanglah juk lah. Ya. Ya, benar sekali. Isi dengan kegiatan positif ya. Ayo ya.

Aku benar-benar gak percaya sama yang tadi kamu omongin ke aku.
Kalau kamu beneran udah gak mau temenan sama aku.
Kita bisa tetap jadi teman kok.
Ya, tapi kita udah gak bisa jadi teman dekat lagi, Bel.
Karena juga aku harus jaga perasaan Raya.
Aku harus batasin pertemuan aku sama temen temen cewek aku.
Iya, Mon, aku ngerti.
Gue sempet dicegat sama Dhani.
Kita sempat berantem.
Terus lo gak apa-apa?
Gue sama Dhani sih gak apa-apa.
Cuma ya jadinya hubungan pertemanan kita jadi nggak baik.
Karena tadi dia pikir.
Gue nih ngerebut lo dari dia.
Ya ampun, Mon.
Sumpah deh, gue tuh udah gak ada apa-apa sama dia.
Gue udah putus sama dia.
Ya itu sebenarnya urusan kalian berdua.
Tapi saran gue sih.
Mendingan lo balikan aja sama Dhani.
Dan ini kelihatan banget masih sayang sama lo, Bel.
Gue gak mau.
Gue udah gak cinta sama dia.
Ya itu hak lo, Bel.
Tapi gue cuma bisa nyaranin aja.
Dan karena ini gue.